Menopang pelaku UMKM untuk mereka bisa.
Uang ini oleh yang bersangkutan kan kita lihat tadi ada dibelikan mobil, rumah, motor, dan sebagainya.
Tapi kalau ini kan insya Allah terus dicari lagi kalau baru 100 miliar dan 70 miliar tentu itu jauh sekali.